Teror penembakan di dua masjid di Al Nur dan Linwood di kota Christchurch, New Zealand beberapa waktu yang lalu.
Menyita simpati umat muslim dunia.
Hari Minggu kemarin, santri di beberapa pondok pesantren di Indonesia.
Menggelar sholat goib dan doa bersama untuk korban kebiadaban teroris di New Zealand.
Ratusan jemaah Pondok Pesantren Darul Falah Pagutan, Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Minggu malam menggelar salat gaib dan doa bersama.
Salat dan doa bersama ditujukan untuk korban kebiadaban teroris.
Yang membunuh jemaah salat Jumat di masjid yang berada di New Zealand beberapa saat lalu.
Salat juga ditujukan kepada korban gempa Lombok yang terjadi Minggu sore dengan sejumlah korban jiwa.
Salat gaib dan doa bersama tersebut digelar di 13 provinsi serentak di kabupaten kota seluruh Indonesia.
Ini memang perintah langsung dari Presiden, satu untuk mendoakan para korban di New Zealand itu.
Ada 40 dan korban terus berlanjut.
Ini adalah aksi yang brutal.
Yang menodai kemanusiaan itu sendiri.
Dan semua agama pasti mengutuk itu.
Sementara di Jakarta, puluhan santri Pondok Pesantren Miftahul Ulum menggelar salat gaib.
Di Masjid Miftahul Ulum, Cilandak, Jakarta Selatan, Minggu petang.
Pimpinan Jemaah Pondok Pesantren Miftahul Ulum Ali Ridho mengatakan salat gaib ini dilakukan.
Untuk mendoakan puluhan korban yang meninggal dunia.
Selain mengutuk keras aksi penembakan tersebut, Ridho berharap agar umat muslim tidak terprovokasi atas kejadian ini.